Di salah satu kafe di Jalan Seram, Kota Bandung,
Kini banyak kalangan anak muda yang mulai menikmati menu minuman jamu.
Seperti jahe, kunyit, beras kencur dengan racikan bergaya modern.
Salah satunya es zaman batu.
Jaman batu merupakan singkatan dari jahe, madu, lemon, dan es batu.
Juga ditambah dengan sedikit selasi.
Yang unik dari menu ini adalah cara pembuatannya.
Yang mirip dengan pembuatan kopi karena alat yang digunakan sama dengan alat membuat kopi.
Minuman tradisional khas Jawa ini pun bisa dinikmati dengan konsep modern.
Tanpa menghilangkan komposisi dan khasiat aslinya.
Menurut pemilik kafe, di tangan seorang acaraki atau sebutan yang disematkan
Pada orang yang ahli meracik jamu.
Jamu yang tadinya kurang diminati.

Bahkan mulai banyak diburu.
Acaraki sendiri merupakan profesi herbalis.
Yang sudah digunakan sejak era Majapahit kuno.
Nama ini yang dicoba dipopulerkan kembali.
Mengingat saat ini banyak milenial yang memandang jamu sebagai minuman kuno.
Teknik penyeduhannya pun kita menggunakan teknik kopi.
Yaitu dengan alat namanya French press.
Jadi diseduh dan di shake sehingga menjadi minuman yang enak untuk.
Menu-menu minuman jamu dengan gaya modern ini dibanderol dengan harga sekitar Rp30.000.
Ruli Rohimat, Bandung, Jawa Barat.